Sidang pokok perkara korupsi KTP elektronik dengan terdakwa Ketua DPR Setya Novanto.
Hari ini mulai dilaksanakan di Pengadilan Tipikor Jakarta. Hakim Yanto
Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, memimpin sidang didampingi 4 orang hakim anggota.
Lalu siapakah Hakim Yanto dan seperti apa sepak terjangnya selama berkarir menjadi pengadil?
Hakim Yanto lahir di Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta pada 21 Januari 19.
Saat ini, Hakim Yanto merupakan pegawai negeri sipil dengan pangkat pembina utama muda golongan 4C.
Sebelum diangkat menjadi Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Pusat pada September 2017.
Hakim Yanto pernah menjadi hakim anggota di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada 2014 hingga 2015.
Memasuki tahun 2015, Hakim Yanto mulai dipercaya untuk memimpin Pengadilan Negeri Sleman sebagai ketua pengadilan.
Selanjutnya pada 2016 Hakim Yanto ditugaskan menjadi Ketua Pengadilan Denpasar sebelum akhirnya berlabuh di ibu kota.
Dalam perkara korupsi, Hakim Yanto pernah menangani kasus pembobolan BRI cabang Singaraja Bali dengan kerugian mencapai 3,8 miliar rupiah.
Dalam perkara itu ia menjatuhkan vonis 5 tahun penjara terhadap pegawai BRI Wayan Gede Suparta.